Anggota Resmob Polres Garut, Jawa Barat menangkap CRM, warga Haur Panggung, Tarogong, Garut di rumahnya pada Kamis malam.
Pemuda 24 tahun tersebut mengunggah foto perempuan tanpa busana di akun Instagramnya.
Petugas pun langsung menyita telepon seluler pelaku sebagai barang bukti.
Usai menjalani pemeriksaan, CRM mengaku mengunggah foto model perempuan tanpa busana di Instagram miliknya dengan tujuan komersil.
CRM membayar para model tersebut dengan upah Rp300.000 untuk setengah hari pemotretan.
Polisi menetapkan CRM sebagai tersangka kasus Undang-Undang Pornografi dan Transaksi Elektronik ITE dengan ancaman kurungan 7 tahun penjara.
Polisi akan mendalami dugaan keterlibatan agensi model dan memeriksa tiga model yang sudah
Diketahui identitasnya.
Dan pada HP pelaku juga kita temukan foto-foto serta akun IG pelaku yang masih aktif.
Sehingga terhadap keadaan tersebut kita amankan ke Polres Garut, kita lakukan pemeriksaan dan saat ini sudah kita tetapkan sebagai tersangka dan kita lakukan penahanan.